Tentang kasus dulu.
Katanya sih gitu.
Terus kenapa kamu gak bilang sama Mbak dari awal?
Gue tuh gak enak aja sama lo.
Karena gue takut.
Orang dia kesemsem sama elu.
Sampai setengah modar.
Mendingan kita tanya aja langsung sama orangnya.
Iya, daripada kita nggak tahu ya kan.
Belum tidur dari semalam.
Wah, bikin aja sendiri.
Umur panjang kan.
Ya udah nanyanya tuh di sini aja.
Sepertinya ada sesuatu yang ingin ditanyakan pada Uya.
Cincin yang jatuh di dapur itu punya kamu bukan?
Nih ya tinggal jawab.
Ini cincin punya kamu atau bukan? Wes, jawaban iya atau tidak, nggak usah ngerayu-ngerayu.
Kiki nggak mempan. Hah? Waduh, cincin siapa itu ya? Bukan, Ayang Kiki, Uya juga masih nabung buat.
Halalin ayang Kiki. Mbak Mirna, ternyata bukan punya dia. Punya siapa dong? Punya Bu Bos kali.
Coba lu tanya dah. Iya juga sih, Yan. Yaudah deh, Kiki tanyain ke Bu Rosa dulu ya.
Kirain udah maju selangkah gitu mau ngelamar Kiki. Bismillah, doain aja secepatnya.
Lo apa Pak Randy nih yang bakal ngelamar doi? Oh iya.
Mbak Mir, ternyata cincinnya bukan punya Bu Rosa.
Bukan punya Bu Bos juga? Bukan.
Itu tuh cincin punya siapa ya?
Wah, oke banget ya kampus kamu, royal sekali. Aku juga nggak tahu sih, Ma. Aku juga bingung. Tapi katanya dosen-dosen lain juga dapet sih.

Iya, Mama jarang denger sih.
Ini baru pertama kali.
Tapi bagus buat kamu kalau gitu.
Yaudah Ma, aku mau masuk dulu ya, Ma.
Aku mau siap-siap soalnya nanti aku mau pergi lagi.
Ya, Ma, masuk dulu ya.
Aku ditelepon.
Gak diangkat sih?
Apalagi sibuk meeting sama Pak Thomas.
Yaudah nanti aku telepon lagi deh.
Elsa nelfon lagi.
Aku yang angkat aja deh.
Dan menurut mamanya Nino.
Mamanya Al itu belum tahu kalau Mbak Andin yang ngebunuh Roy.
Rumah tangga Mbak Andin bisa makin berantakan.
Karena menurut Mama Nino.
Mama kok diem aja sih, Ma?
Ma, aku tuh takut kalau sampai.
Mama lagi di kamar mandi.
Ternyata Mbak Andin lagi angkat telepon.
Untung gue gak keceplosan.
Mbak mau nanya deh, jadi.
Mamanya Mas Al belum tahu tentang.
Tentang kasus dulu.
Katanya sih gitu.
Terus kenapa kamu gak bilang sama Mbak dari awal?
Gue tuh gak enak aja sama lo.
Karena gue takut.
Jangan sedih ya, Mbak.
Lo tenang aja.
Masih ada harapan kok buat rumah tangga lo.
Aldebaran bisa lepasin dendamnya.
Jangan sedih.
Terus kamu ngapain telepon mama?
Ada yang mau kamu omongin?
Mau Mbak sampein ke mama gak?
Enggak, Mbak, nggak ada.
Nanti aja nanti selesai mama mandi.
Nanti ditelepon lagi aja ya.
Hampir aja tadi gue bilang di telepon.
Soal gue yang bunuh Roy.
Hampir banget ketahuan.
Ya Allah.
Jadi selama ini.
Jadi Mama Rosa belum tahu.
Tentang kasus aku dulu.
Welcome.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Dan aku sangat bersyukur kepada Tuhan.
Sudah dipertemukan mertua yang baik.
Mama mau kasih tahu kamu rahasia.
Kamu tau gak?
Jadi nanti kamu pura-pura nangis aja depan Al.
Begitu konsentrasi buyar, kamu banting dia.
Ya Allah.
Mama Rosa udah baik banget sama aku.
Udah peduli sama aku.
Gimana kalau misalkan sampai dia tahu?
Apa dia akan benci?
Dan dendam sama aku.
Ya Allah, gimana?
Bukan aku yang.

Tapi aku gak.
aku menyayangi tuhan
bahkan vk yuk